Kaisar yang dermawan dan tampan yang memerintah lebih dari separuh dunia. Di kerajaannya yang tidak pernah berakhir, hiduplah seorang wanita yang paling cantik, Laptiza. Laptiza adalah putri seorang gembala. Rambutnya yang berkilau.
Kecantikannya telah memikat semua orang di kota ini.
Bahkan burung, binatang, dan pohon.
Laptiza tidak hanya cantik.
Dia juga wanita yang paling baik hati.
Dia merawat hewan peliharaannya.
Dan merawat semua orang di sekitarnya.
Dan itu bukan hanya burung atau binatang lain.
Kecantikan dan kemurahan hati Laptiza.
Membuat bintang-bintang jatuh cinta padanya.
Salah satu bintang tersebut adalah Lin.
Kami telah mengawasimu dari langit.
Dan kami terpesona oleh kecantikan dan hatimu.
Karena itulah aku telah memberimu hadiah.
Pada bulan ke-6 pernikahanmu.
Kau akan diberkati dengan anak laki-laki kembar.
Mereka akan menjadi anak laki-laki dengan bintang bintang.
Dengan bintang yang cerah di dahi masing-masing.
Mereka akan selalu ada untuk melindungimu.
Bintang mereka akan menjadi baju besi mereka.
Tidak ada yang akan bisa menyakiti mereka.
Mereka akan menjadi anak laki-laki paling tampan.
Dan bijaksana di negeri ini.
Setelah mengatakan demikian, Lin menghilang di langit.
Keesokan harinya ketika Laptiza sedang menggiring kawanan domba.
Di padang rumput terdekat untuk merumput.
Dia mendengar beberapa kuda berlari.
Ketika dia berbalik, dia terkejut melihat kaisar.
Dengan beberapa prajurit mendekatinya.
Begitu Kaisar melihat Laptiza, dia jatuh cinta.
Kaisar turun dari kudanya dan berbicara lama dengan Laptiza.
Kaisar jatuh cinta dengan gembala yang cantik.
Dan memintanya untuk menikah dengannya.
Laptiza yang juga terkesan oleh kaisar setuju untuk menikah dengannya.
Tapi itu tidak akan mudah.
Kaisar memiliki punggawa yang tidak jujur yang bernama Murik.
Murik ingin putrinya yang menjadi ratu.
Kaisar tidak menyadari niatnya, sangat mempercayainya.
Tapi bagaimana ini bisa terjadi?
Istana ini memiliki tradisi yang tidak dapat dilanggar.
Dia adalah seorang gembala.
Jika dia ingin menikah denganmu.
Dia harus menawarkanmu sesuatu yang berharga sebagai imbalan.
Hanya dengan demikian pernikahan ini akan menjadi sederajat.
Tetapi dia adalah putri seorang gembala.
Tidak adil mengharapkan sesuatu yang berharga darinya.
Tradisi adalah tradisi, Kaisarku.
Aku tidak membuat tradisi ini dan kau sebagai seorang kaisar, kau tidak boleh merusaknya.
Bisakah aku bicara?
Aku punya sesuatu yang berharga untuk ditawarkan.
Pada bulan ke-6 pernikahanku.
Aku diberkati memiliki dua anak laki-laki kembar dengan bintang yang cerah di dahi mereka.
Mereka tidak akan terkalahkan dan mereka akan selalu melindungiku dan kerajaan ini.
Apakah itu benar?
Dan bagaimana kita memastikan bahwa kau tidak berbohong?
Kalau ini ternyata bohong.
Maka aku akan ditempatkan di ruang bawah tanah selama sisa hidupku.
Maafkan aku, Kaisar.
Baik itu permaisuri atau gembala, janji adalah janji.
Aku percaya pada berkatku dan aku percaya pada diriku sendiri.
Kaisar ragu-ragu setuju.
Pernikahan berlangsung keesokan harinya.
Istana dan seluruh kerajaan bersuka cita dan dirayakan selama berhari-hari.
Murik tidak bisa mengatakan sepatah kata pun untuk menghentikannya lagi.
Tapi dia jauh dari menerima kekalahan dari seorang gembala.
Bulan berlalu dan tidak lama lagi itu akan menjadi bulan keenam.
Murik mulai gelisah setiap hari.
Dia membuat langkah terakhir dan berkomplot melawan kerajaannya sendiri.
Kau ingin kami menyerang kerajaanmu? Kami akan kalah.
Tapi kenapa itu menjadi masalah?
Aku telah berjanji kepadamu dua kantong emas.
Setelah kau ditangkap, aku akan membebaskanmu dan menyerahkan hadiah untukmu.
Besok adalah hari terakhir bulan ke-6.
Aku harus memisahkan kaisar dari permaisuri.
Hari berikutnya, kaisar menerima berita bahwa rakyatnya diserang.
Dia tidak ingin meninggalkan istrinya, tapi itu adalah tugasnya untuk melindungi rakyatnya.
Kau harus pergi, sayang. Aku akan baik baik saja.
Secara alami, para penyerang ditangkap.
Tapi ketika kaisar bergegas kembali ke istrinya, Murik menghentikannya.
Hari ini adalah hari terakhir di bulan ke-6, Kaisarku.
Akan segera tenggelam, namun tidak ada tanda tanda anak laki laki dengan bintang bintang.
Janji adalah janji.
Aku tidak peduli, dia tidak akan pergi ke ruang bawah tanah.
Aku mengerti. Permaisuri dapat mengambil kembali janjinya, kurasa.
Tidak, aku tidak akan. Ini adalah komplotan melawanku dan kerajaan ini. Tapi.
Sampai kebenarannya tidak keluar seperti yang dijanjikan, aku harus tinggal di bawah tanah.
Kerajaan itu kaget. Semua orang bingung pada pergantian peristiwa yang tiba-tiba.
Semuanya kecuali Murik.
Malam itu, dia menyelinap keluar dari istana dan berjalan menuju laut.
Ini adalah sihir murni. Bagaimana kau berdua tumbuh dalam sehari? Diam sekarang.
Istana tidak tahu bahwa berkat Lin telah menjadi kenyataan.
Bintang itu telah memberi anak laki-laki kembar permaisuri malam sebelumnya.
Murik telah menyaksikan semuanya.
Laptiza membaringkan anak-anak lelakinya di sampingnya dan pergi tidur.
Hanya untuk menemukan mereka pergi di pagi hari.
Murik menginginkan bocah-bocah ini dengan bintang-bintang hilang.
Jauh, jauh sekali. Dia sudah merencanakan nasib mereka.
Dia menyimpan kedua bayi itu di kapal.
Dan tanpa ampun mendorong perahu.
Itu ke lautan luas.
Memerintah setengah dari dunia. Aku tidak akan.
Membiarkan seorang gembala dan anak laki-lakinya dengan bintang-bintang.
Merusak rencanaku. Perahu itu terombang-ambing selama berjam-jam.
Sebelum terperangkap badai. Ombaknya.
Kuat dan ganas. Ombak itu mengguncang perahu dengan.
Keras, tapi anak-anak itu tertawa dan.
Menikmati.
Kemudian datanglah ombak besar dan mendorong perahu ke dalam air yang marah.
Tapi bukannya tenggelam, kedua anak dengan bintang-bintang itu berubah menjadi dua ikan kecil.
Mereka melompat keluar dari kapal dengan gembira dan berenang melintasi badai.
Kembali ke istana.
Aku mengerti kesedihanmu, Kaisarku.
Tetapi rakyatmu memandangmu dengan harapan dan impian.
Kau harus memikirkan mereka. Kau harus menikah lagi.
Murik, aku tidak akan menikah lagi.
Hanya untuk rakyatmu, Kaisar.
Mereka bukan orang yang berbohong kepadamu.
Mengapa mereka dibiarkan tanpa ratu?
Aku tidak tahu.
Jika aku boleh, kaisarku, kenapa kau tidak menikahi putriku?
Dia tahu segalanya dan dia akan mengerti rasa sakitmu.
Lakukan apa yang kau inginkan, Morik.
Aku tidak peduli.
Tanpa menunggu waktu lama, Murik membuat semua pengaturan.
Pernikahan itu akan berlangsung pada minggu yang sama.
Beberapa hari berlalu dan para nelayan menemukan dua ikan mengkilap di jaring mereka.
Mari kita serahkan kepada kaisar.
Akan menikah hari ini. Ini akan menjadi hadiah terbaik.
Tidak, tunggu, jangan bunuh kami.
Ikan-ikan ini dapat berbicara?
Iya, kami bukan ikan biasa. Tolong jangan bunuh kami.
Lalu, apa yang harus kami lakukan kepadamu?
Ambil mangkuk besar dan isi dengan embun segar.
Setelah kita berenang di dalamnya, jaga kami tetap di rumput.
Dan biarkan kami mengering.
Para nelayan melakukan apa yang diminta.
Lagi pula mereka bicara tentang ikan.
Setelah berenang, ikan ikan itu diletakkan di rumput untuk dikeringkan.
Setelah mereka benar-benar kering, ikan-ikan itu berubah menjadi anak laki-laki.
Mereka berdua tampan dengan bintang-bintang cerah di dahi mereka.
Kami adalah pangeran. Kami adalah putra kaisar dan ratu Laptiza kalian.
Oh, aku tahu ratu kita tidak pernah berbohong.
Kita harus mencapai istana sebelum pernikahan itu terjadi.
Kau harus menutup kepalamu. Jangan perlihatkan bintang kepada siapa pun.
Kami akan mengantarmu ke istana.
Istana penuh sesak. Semua orang menunggu upacara.
Tetapi baik istana maupun kaisar tidak bahagia.
Dia.
Diamlah semuanya. Kita semua tahu bahwa kaisar telah memutuskan untuk menikahi putriku.
Sekarang kita akan.
Siapa mereka? Dan beraninya kau mengganggu seorang punggawa istanaku?
Kami adalah anak anakmu, ayah, anak laki lakimu, anak laki laki dengan bintang bintang.
Pria ini, punggawa terpercayamu, meninggalkan kami untuk mati di lautan agar ia bisa menjadikan putrinya permaisuri.
Dia ingin memerintah, tetapi dia lupa bahwa kita diberkati oleh bintang itu sendiri.
Dia tidak bisa membunuh kita.
Murik, apakah itu benar?
Kaisar segera memanggil Laptiza dan membebaskannya dari ruang bawah tanah.
Dia memeluk anak laki-lakinya.
Lin, bintang itu benar.
Anak-anak lelaki lahir dari kebaikan, dan kebaikan selalu menang melawan kejahatan.
Kaisar dan Permaisuri Laptiza memerintah selama bertahun-tahun setelah itu.
Dan begitu pula dengan anak-anak lelaki dengan bintang-bintang.